Kondisi seperti ini tidak terjadi lagi kayak gitu. Cukup di anak saya.
Cukup di anak saya. Aku kepengen dunia pendidikan jangan pakai kekerasan, jangan pakai fisik. Cukup di anak saya.
Seorang wanita menangis meminta bantuan kepada Hotman Paris diduga akibat dianiaya di Pondok Pesantren Gontor di Ponorogo.
Video tersebut diunggah di akun Instagram milik Hotman Paris pada Minggu sore.
Dalam keterangan orang tua di video tersebut, putranya AM dinyatakan meninggal dunia karena kelelahan mengikuti kegiatan pramuka.
Namun ketika jasad dipulangkan ke rumah duka di Palembang, jasad korban terus mengeluarkan darah dan di tubuh korban terdapat bekas luka diduga karena penganiayaan.
Setelah beredarnya video tersebut,
Petugas kepolisian Polres Ponorogo, Jawa Timur langsung melakukan pemanggilan dan pemeriksaan terhadap sejumlah orang.
Hingga hari Selasa, polisi telah memanggil dan memeriksa 8 orang saksi yang terdiri dari santri, dokter, dan ustadz pondok pesantren.
Kasus dugaan penganiayaan ini berawal dari kegiatan kemah santri pada 18 dan 19 Agustus lalu.
Santri diduga mendapatkan tindak kekerasan dari senior karena adanya peralatan kemah yang hilang.
Kita akan melaksanakan olah TKP maupun rekonstruksi untuk ke depan ini.
Dan yang pasti ketika sudah siap kami gelar.
pekerja sosial dari kementerian sosial juga memberikan pendampingan khusus terhadap santri yang menjadi saksi dalam kema

Pekerja sosial dari Kementerian Sosial juga memberikan pendampingan khusus terhadap santri yang menjadi saksi dalam kasus ini.
Dari keterangan pihak Kemensos, diketahui selain satu santri tewas,
Terdapat dua santri lain yang juga diduga menjadi korban penganiayaan.
Kalau saat ini kondisinya sudah membaik.
Setelah mengalami pemukulan itu ya ada memar, kemudian yang merasa sakit ya karena dipukul itu tadi.
Tapi untuk saat ini sudah kembali sudah baik-baik saja.
Kami juga meminta maaf kepada
Pihak pesantren Gontor akhirnya mengklarifikasi kasus ini.
Diunggah Senin 5 September 2022 melalui akun YouTube-nya.
Juru bicara pesantren Gontor Ponorogo mengakui adanya dugaan penganiayaan.
Dan telah mengeluarkan dan mengembalikan santri yang diduga terlibat kepada orang tuanya masing-masing. Tim pengasuhan.
Kami memang menemukan adanya dugaan penganiayaan.
Yang menyebabkan almarhum wafat.
Menyikapi hal ini, kami langsung bertindak cepat.
Dengan menindak, menghukum mereka yang terlibat dugaan penganiayaan tersebut.
Pihak pesantren juga mengucapkan permohonan maaf kepada keluarga almarhum.
Sekaligus bela sungkawa terkait meninggalnya korban.
Sementara Soimah, orang tua santri yang meninggal, mengaku siap berangkat ke Ponorogo.
Jika diperlukan.
Pihak kepolisian untuk membuat laporan.
Harapannya terhadap Polres itu.
Bu? Apakah Mungkin kalau untuk proses itu kami serahkan ke pengacara gitu.
kalau berangkat ke jawa timur untuk buat laporan bisa dipindahkan ke jawa timur

Soimah berharap peristiwa yang menimpa anaknya ini menjadi kasus kekerasan terakhir.
Yang terjadi di dunia pendidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.